Jumlah penderita dan kasus kematian akibat infeksi virus corona masih terus bertambah.
Sejauh ini virus corona terlihat lebih sering menyebabkan infeksi berat dan kematian pada orang lanjut usia.
Dibandingkan orang dewasa atau anak-anak.
Nah, menurut Organisasi Kesehatan Dunia WHO, angka kematian paling banyak terjadi pada penderita yang berusia 80 tahun ke atas.
Sistem imun yang tidak bekerja sekuat ketika masih muda ini menjadi salah satu alasan mengapa lansia itu rentan terserang COVID-19.
Insight kali ini akan mengulas bagaimana upaya dukungan terhadap para lansia agar mereka tetap sehat dan selamat di masa COVID-19.
Bersama saya, Desi Anwar.
Hari ini kami akan menyampaikan progres penanganan pandemi COVID-19.
Jumlah pasien COVID-19 di Indonesia yang meninggal dunia terus bertambah.
Sebagian besar pasien meninggal akibat faktor penyakit penyerta.
Seperti hipertensi, diabetes, penyakit jantung, dan penyakit paru.
Hingga 29 April 2020, jumlah pasien meninggal didominasi oleh rentang usia 30 sampai 59 tahun dan lanjut usia atau lansia.
Distribusi usia meninggal terbanyak adalah pada rentang usia 30.
Sampai 59 tahun. Itu sebanyak 364 orang dan distribusi.
Distribusi kedua terbanyak adalah pada rentang usia 60.
Sampai 79 tahun sebanyak 300.

Tidak sedikit lansia yang juga memiliki penyakit kronis yang dapat menimbulkan komplikasi.
Untuk mendukung lansia selama pandemi COVID-19, Heinz ABC meluncurkan gerakan untuk lansia di bulan Ramadan.
Inisiatif ini merupakan kolaborasi sosial dengan Alfamart, Alfamidi, Indomaret, dan Food Bank of Indonesia.
Program ini sudah dimulai sejak 16 April dan akan berakhir 31 Mei 2020.
Melalui gerakan untuk lansia di bulan Ramadan, Heinz ABC akan mendonasikan 7,5 miliar rupiah bagi para lansia selama musim pandemi.
Ada sebuah gerakan yang baru ini dibentuk, gerakan untuk lansia di bulan Ramadan yang resmi diluncurkan pada bulan April ini.
Sebuah gerakan dukungan kepada lansia yang secara statistik ya lebih rentan terserang virus corona.
Dan oleh sebab itu mereka tentu saja membutuhkan asupan, nutrisi, dan dukungan dari semua pihak.
Nah, untuk mengetahui apa yang kita bisa lakukan ya terhadap para lansia ini dan apa kira-kira yang ingin dilakukan oleh gerakan ini.
Saya sudah ditemani oleh para inisiatornya, kali ini tentu saja dengan cara-cara social distancing ya, lewat Zoom.
Sudah hadir bersama kita semua Steven Debra Bonda.
Kabar baik.
Sehat-sehat ya, Steven.
And also kita sudah.
ada ryan afon skalloh ya marketing director dari afon
Alphonse Kaloh ya, Marketing Director dari Ava.
Susah nih kita membedakan sekarang.
Kebetulan hari ini saya berada di kantor karena kita harus beroperasi secara normal.
Alfamart harus tetap buka melayani masyarakat, jadi saya standby di kantor hari ini.
Standby tapi tetap melakukan social distancing tentu saja Pak Ryan.
Dan kita juga ditemani oleh Hendro Utomo.
Hendro adalah pendiri dari Food Bank.
Pak Hendro, sehat-sehat saja, Pak Hendro.
Ya, Mbak Desi. Alhamdulillah.
Ini kalau food bank rasanya work from home agak susah ya.
Susah untuk terutama operasionalnya.
Tapi kita juga karena program butuh diskusi banyak, jadi akhirnya memang lebih enak kalau ketemu langsung.
iya ketemu langsung
Tapi kita punya produk.
Kita punya SOP yang ketat gitu.
Ini kelihatannya di rumah ya.
Work from home. Di rumah ini, Mbak. Work from home.
Iya, tapi kelihatannya masih dimonitor terus-menerus sama bosnya ya. Minggu ketujuh kita di rumah.
Saling memonitor ya, memastikan bahwa semua pekerjaan tidak terbengkelai.
Nah, yang saya lihat ini dengan adanya COVID-19 ini kan merupakan ya sebuah bencana ya, bukan saja di Indonesia tetapi secara global.
Ada, walaupun di tengah segala macam kesulitan, kesusahan saat ini, ada menurut saya sesuatu yang positif yang keluar ya dari bencana ini.
Yaitu adalah sense of solidarity.
Rasa ingin bahu membahu menolong, gotong royong semua orang.
Dari seluruh lapisan masyarakat, khususnya membantu mereka yang kurang mampu.
Saya lihat di sini juga bukan saja masyarakat civil society, tapi perusahaan juga ingin melakukan dan berkontribusi ya, khususnya untuk membantu mereka yang kurang mampu.
Karena ini memang merupakan masa yang sulit.
Mungkin Stephen, as I was saying, I don't know how much you got that, but what comes out
Of this horrible.
Karena yang sekarang ini justru ya banyak sekali yang terdampak dan sehingga apa pun bantuan yang
Diberikan terutama bagi mereka yang tidak mampu dan khususnya bagi para lansia yang.
Tentu saja sangat rentan ya di masa COVID-19 ini, bantuan-bantuan semacam ini mendapatkan.
Sembako dan lain sebagainya pasti sangat menolong.
We'll take a little break, but don't go anywhere. We will come back ya.
Steven, Dina, Pak Ryan, juga Pak Hendro, tetaplah bersama kami. Insight with Desi Anwar akan.

Iya, topik kita kali ini.

Di bulan Ramadan, Insight with Desi Anwar masih bersama para inisiator dari gerakan ini.
Nah, baru-baru ini ada inisiatif yaitu gerakan untuk lansia di bulan Ramadan, di mana para konsumen ya.
Yang belanja membeli produk-produk Heinz ABC itu nanti 1.000 dari setiap produk itu akan disisihkan.
Dikumpulkan untuk membantu para lansia.
Tadi sudah disebut ada 8 daerah di seluruh Pulau Jawa dengan target sekitar 7,5 M.
Nah, ada beberapa partner yang dilibatkan. Steven, several partners, as Dina was mentioning.
Initiative. Alpha Group, you mentioned one of them, and also the Food Bank of Indonesia.
Tell us a little bit about how you choose your partner, especially in terms of the markets or the place.
Where people can buy these products? So obviously,
If we create a movement, we need to be able to have a partner with also where the consumer.
Can go and easily go.
So obviously, if you look at it in the current environment, with people staying at home and
People are going to shop closer by home.
If you then look in Indonesia, obviously the minimarket channel with more than 30,000 stores in Indonesia.
And Alfamart, having more than 14,000 stores, obviously, is the right partner to be able to reach the consumers.
Consumer and to create a real movement that everyone can buy, in fact, an ABC product and as such donate.
1,000 rupiah. Obviously, that's the right part from an

Obviously. Yeah, so we came up with the idea only a few weeks

A meeting with the management of Alfamart. So I called Pak Hans and from Alfamart.
jadi saya menyebutnya pak hans dari alphamart dan saya berbicara dengan dia tentang ide yang kami miliki untuk membuat pergerakan ini
So that's why we then worked it out further together with them. And then
Also found indeed the right partner in the Food Bank of Indonesia.
Because it's not only important, of course, to have the partner to be able to reach out to the consumer like an Alfamart.
But also have the Food Bank of Indonesia.
The right market to be able to reach them, the elderly. Now, technically, how does it work, the partnership, really? I mean, I know that Alfamart will be the outlets, but how does it work?
And how will it be sort of accounted for at the end of the day, obviously? Yeah. So what we have done already is we said we're gonna do with.
dan juga bank makanan indonesia
We anyway gonna do the donation, right? We're gonna say based on the calculation that we have, we anyway.
saya tahu alphamart akan menjadi pembuka tapi bagaimana perjalanannya dan bagaimana akan diperhatikan pada akhirnya

Rice and we'll give several
kami akan mengatakan berdasarkan kalimat yang kami miliki
In fact, together with the rice by the Food Bank of Indonesia to.
The elderly. So how
It works is in fact using then.
The Food Bank of Indonesia as a partner.
karena mereka memiliki lebih dari tujuh ratus atau enam ratus orang yang bekerja bersama
Able to bring these products to the elderly people in the Java.
Island. I think that is the ideal partner that we have to bring the food packets to the
Dan ada Pak Ryan juga dari ini Alfamart sendiri.
Pak Ryan, ini bagaimana inisiatif seperti ini?
Dan saya lihat memang banyak sekali ya inisiatif-inisiatif yang dilakukan oleh perusahaan.
Dan juga oleh retail dan lain sebagainya untuk membantu ya masyarakat dalam kesulitan saat ini.
Tapi yang khusus dengan gerakan lansia ini bisa cerita sedikit mengenai keterlibatannya?
Kita melihat Alfamart dan Alfamidi, kami ini sekarang berada di garda terdepan dalam melayani masyarakat.
Karena kami menyediakan kebutuhan-kebutuhan esensial bagi masyarakat.
Jadi kalau kita lihat ada kesamaan visi.
Waktu Pak Stephen kita ngobrol sama-sama dengan CEO kita semuanya.
Bahwa ada kesamaan bagaimana kita melayani lebih baik masyarakat.
Terutama buat para lansia yang kita tahu akan banyak terdampak sekali dengan wabah COVID-19 ini.
Sehingga kita lihat, oke, bagaimana kita bisa memberikan positive contribution to Indonesia.
Bagaimana kita berbuat tidak hanya sekedar menyediakan bahan kebutuhan pokok,
Tapi kita bagaimana memberikan kompositif, memberikan sumbangan, memberikan bantuan apa pun sekuat yang kita bisa.
Agar kita bisa menyelamatkan lebih banyak masyarakat dan memberikan terutama melindungi para lansia kita ini.
Ada 14.000 Alfamart dan lebih dari 1.500-an Alfamidi yang turut serta.
Dan kita kan ini tetap buka ya.
Dan tetap buka ya. Seperti ini kita tetap buka untuk masyarakat.
Tetap tetap buka, tentu saja dengan mengikuti protokol-protokol kesehatan yang ditetapkan oleh pemerintah.
jadi kita harapkan pasti partisipasi kita harus berhubungan dengan masyarakat
Aktif dari masyarakat, konsumen, kita sama-sama kontribusi untuk program lansia yang dirancang bersama Heinz ABC dan dengan Food Bank Indonesia juga.
Nah, bagi konsumen itu sendiri, ini 1.000 itu kan dipotong dari harga barangnya itu sendiri kan?
Bukan seribunya itu dibebankan kepada konsumen atau bagaimana mekanisme dalam pemotongan Rp1.000 ini untuk sumbangan?
1.000 itu tentu saja tidak dibebankan konsumen.
Jadi konsumen tetap membelanjakan dengan harga normal.
Kalaupun ada diskon dan potongan harga tetap berhak.
Jadi kita dengan membeli produk di Alfamart, dengan produk Heinz ABC, itu sama saja dengan kita memberikan kontribusi bagi saudara-saudara kita juga.
Pak Ryan, terus terang ini kan kita awal awalnya juga melihat ya masyarakat mungkin ada panic buying dan lain sebagainya.
Ini seberapa besar terdampak ini?
Apa the food and beverage atau perusahaan makanan minuman atau outlet outletnya khususnya.
Dan apakah stok itu aman lah istilahnya, apalagi ini kan bulan Ramadan kan?
Kalau mau bilang dampak, pasti terdampak ya.
Semua industri sekarang terdampak dengan adanya wabah COVID-19 ini.
Ya, kita sebagai yang terdepan, kita bilang kita tetap beroperasi.
Walaupun mungkin tidak normal kalau kita bilang.
Pasti jauh dari kondisi normal.
Kita lihat konsumen juga banyak yang berubah pola belanjanya.
Sekarang banyak di rumah.
Online.
Banyak berdiam di rumah.
Iya, pasti pasti ada dampaknya.
Tapi kita tetap komitmen untuk terus mengoperasikan lebih dari 15.000 toko kita, Alfamart Alfamidi.
Dengan tentunya mengikuti protokol-protokol kesehatan yang ada.
Kita harus jaga harga kita normal.
Jangan sampai menimbulkan gejolak di masyarakat.
makap makap dan lain sebagainya
Juga dengan stok.
Dengan stok tetap terjaga.
Memasuki bulan Ramadan menuju kepada Idul Fitri.
Karena kerjasama kayak seperti dengan Heinz ABC.
Kita tetap memastikan semuanya stok itu ada.
Dan dengan ini semua terjaga, kita bisa menjamin bahwa masyarakat bisa mendapatkan kebutuhan seperti yang mereka inginkan saat ini.
Iya, ini masa darurat lah.
Jadi semua mau tidak mau kita harus bahu membahu.
Membantu dan saya rasa juga masyarakat akan sangat terinspirasi ya kalau ada gerakan-gerakan semacam ini.
Kita istirahat sebentar.
Dan tetaplah bersama kami.
Jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda masih bersama Insight.
Saya juga masih ditemani oleh Steven Debrandar, Managing Director Kraft Heinz Indonesia and Papua New Guinea.
Ada juga Ryan Alphonse Kalo, Marketing Director dari Alfamart.
Ini merupakan teman-teman di sini merupakan inisiator ya dari gerakan untuk lansia di bulan Ramadan.
Seperti kita ketahui.
COVID-19 ini memang lansia memerlukan perhatian khusus.
Khususnya lansia-lansia mungkin yang dari latar belakang ekonomi sosial yang tidak mampu.
Sehingga dibentuk gerakan untuk lansia di bulan Ramadan.
Di mana Heinz ABC Indonesia dengan berafiliasi dengan Alpha Group dan juga Food Bank of Indonesia.
Nah, Pak Hendro ya, tadi disebut bahwa Food Bank of Indonesia merupakan mitra ya dalam mendistribusikan.
Sembako ini. Mungkin bisa cerita sedikit peran dari Food Bank of Indonesia dan bagaimana teknisnya dalam melakukan distribusi itu.
Ya, sebelumnya saya mau terima kasih dulu ke Pak Stephen dan Pak Ryan dan Mbak Dina.
Itu untuk kebaikan hati dan membantu masyarakat kita.
Sehingga mudah-mudahan ini berdampak besar gitu.
Di negara-negara maju terutama.
Memang lansia ini memang sudah sangat dihargai.
Sehingga mereka mendapatkan posisi yang penting.
Di masyarakat kita ini juga penting gitu.
Dan kebetulan FOI yang sudah 5 tahun bergerak secara dari awal secara konsisten.
Itu sudah membantu para lansia-lansia 60 tahun ke atas yang ada di tengah-tengah masyarakat gitu.
Jadi ada lansia yang karena kemiskinan ditinggal oleh anak-anaknya gitu.
Kemudian dia dirawat oleh masyarakat.
Bukan, di masyarakat.
Di masyarakat dibikinkan gubuk kecil gitu di dekat kuburan gitu.
Dan orang-orang secara bergiliran memberikan makan kepada dia.
Dan itu banyak sekali lansia-lansia kita yang nasibnya seperti itu.
Terutama di masyarakat yang sederhana.
Yang kemampuan ekonominya tidak terlalu baik gitu.
Jadi lansia di kita dianggap sudah masa lalu gitu.
Padahal sebenarnya kita semua punya orang tua.
Dan kita bisa menikmati ini semua karena jerih payah mereka dulunya.
Iya, nah khusus dalam gerakan untuk lansia di bulan Ramadan ini.
Bagaimana Food Bank bekerja samanya?
Dan juga dalam melakukan distribusinya?
Ya, jadi kita seperti tadi disebutkan oleh Mbak Dina.
Mbak Dina menyebutkan di 8 ya.
Delapan di Pulau Jawa ya.
Lebih banyak di situ. Tapi 8.
Sudah minta izin 8 kota itu.
Seringkali kita masuk juga ke daerah perbatasan.
Sehingga nanti ada yang kota dan kabupaten gitu di perbatasan.
Karena daerah-daerah padat itu.
Biasanya ada di daerah itu gitu.
Dan seperti kita ketahui juga.
Daerah padat itu kalau kita disuruh isolasi di rumah.
Jangan membayangkan rumah kita yang di Cipete misalnya, Mbak.
Tapi kadang-kadang satu rumah itu bisa berisi dua atau tiga keluarga.
Jadi kalau mau isolasi, isolasinya di mana?
Mereka sama sekali tidak punya tempat untuk bersembunyi dari virus COVID-19 ini.
Gitu. Nggak ada akses terhadap informasi.
Akses terhadap layanan kesehatan.
Bahkan juga nggak ada akses terhadap pangan.
Makanya bantuan ini akan sangat membantu.
Total daerahnya kalau saya hitung.
Kita malah bergerak di sebelah.
Kota dan kabupaten.
What is it that you are hoping for with this kind
Of initiative in terms.
In terms of the kind of impact that.
You'd like to really see.

I think there are a few. I think.
First of all, I think it's important.
kami telah melakukan banyak perubahan keamanan
To give something back, right?
So.
Working already 7 weeks from home.
With the head office and in the factories we have.
Of safety measures.
Course, for the health and safety of employees.
pemiliknya bisa bangga dengan apa yang kita berikan ke indonesia
Back for the society.
And I think that one, so my first objective is that.
Ya, every Heinz.
Be proud of what we give back to.
Indonesia.
That's one. I think.
As a company.
My employees. I think secondly, of course, everyone is.
Everyone is impacted at this moment. Yeah? And
How can I give something, right? How can I give that I know I'm 100.
Is it going to go to the right persons? And that's why I really thought.
About, okay, how can we create a campaign?
And with partners, Indonesian.
Brands. I think it's with Indonesian.
Past to be able to give something back to the Indonesian.
Families and especially the
In the family.
Are the most impacted. And that's why.
Think the fact.
That we can create a movement.
And that's my second thing.
dan itu hal kedua
Through Indonesian.
Food Bank of Indonesia.
And ABC has an Indonesian.
Brands, we can give something.
Back and we can create a
Movements.
Say, okay, yes, I know if I buy something.
Of ABC soy or chili.
Time if I buy a product.
Even if it's a small.
atau produk besar
People if we don't make
satu rupiah yang diberikan
untuk bank makanan indonesia
In terms of food.
For the elderly people. Yes, it's part.
The corporate social responsibility.
Want to know.
And you want to see that.
Every food package will be delivered.
To the right person, right? I mean, this is this.
Tadi ada sedikit masalah teknis.
Kembali ke teknis.
Orang yang dituju.
Ini bagaimana melaksanakannya?
Logistiknya itu bagaimana?
Dari sembakonya itu sendiri.
Pengiriman dan lain sebagainya.
Foi tidak bekerja sendiri, Mbak.
FOI juga punya jaringan.
Ini akan menjadi sebuah pergerakan besar.
Mulai dari
yang akan ikut serta
Kemudian bergerak di
Jadi sekarang ini sudah ada 1.000 relawan.
Dalam situasi normal itu.
Barangnya, kemudian melakukan pengemasan. Setelah itu nanti dibantu juga oleh relawan lain.
Truknya gitu. Nah, sekarang.
Pertanyaannya bagaimana caranya supaya
Dia tepat.
Dan selama ini tidak ada masalah ya.
Mencapai sasaran itu?
Selama ini nggak ada masalah.
Jadi cara kami bekerja.
Itu sebenarnya kami empower.
Membangkitkan relawan-relawan lokal.
Gitu, yang ada di kampung-kampung gitu.
Banyak sekali orang-orang baik.
Yang selama ini sudah bekerja.
Tapi kalau mereka nggak kita.
Nah, selama ini.
Mereka yang membantu kami.
Akar rumput gitu. Nah.
Sekarang untuk memastikan bagaimana.
Tujuh, kita selalu konfirmasi.
Di lapangan. Benar nggak?
Ada data ini gitu.
Ibu A, Ibu B, Ibu C gitu.
Betul. Dan dia sudah menerima.
Bantuan atau belum gitu.
Barangkali hanya butuh beberapa hari, tapi
Nanti pendistribusiannya itu.
Lama, satu bulan gitu.
Dan ini harus bekerja sama dengan erat.
Dengan RT dan RW dan lain sebagainya.
Kan, karena mereka lah yang tahu ya.
Kita istirahat sebentar ya, tapi.
Masih ada beberapa segmen yang.
Nanti kita bisa lanjutkan diskusi kita.
Mengenai gerakan untuk
Lansia di bulan Ramadan ini.
Dan ini sangat penting.
Bukan saja karena bulan Ramadan.
Bulan berbagi, tapi karena kita memang.
Di tengah pandemi, di mana.
Bisa dikatakan hampir seluruh lapisan.
Masyarakat juga terdampak.
Sehingga kita mau tidak mau.
Membantu yang kurang mampu.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar. Saya juga masih ditemani oleh Steven Debrandar.
Managing Director Kraft Heinz Indonesia Papua New Guinea, ada Ryan Alphonse Kalo, Marketing Director dari Alfamart, Hendro Utomo, pendiri Food Bank of Indonesia, dan Dina.

Being part of the community in this difficult situation. Kita harus menjadi bagian dari masyarakat, bukan kita mengambil jarak dengan masyarakat. Saatnya kita masuk ke dalam masyarakat, dan ini sustainability-nya akan panjang sekali. Situasi saat ini pasti kita bilang harus agile, banyak adaptasi. Tapi di satu sisi kita dipaksa untuk inovasi. Ya. Tapi brick and mortar itu masih tetap ya. Tetap, tetap, tetap ada.
Tapi harus inovasi. Seperti kita coba simple things yang kita jualan lewat WhatsApp, jualan voucher untuk berbagi, jadi tidak harus ketemu, tapi bisa kirim voucher ke saudara yang di kampung yang tidak mudik. Itu dalam satu minggu kita paksa mikir gimana caranya.
Tapi harus terjadi karena itu yang diperlukan. Dan dalam beberapa hari langsung puluhan ribu naik. Karena kita harus agile, kita nggak bisa, oh nggak bisa, prosedurnya harus seperti ini. Tapi bagaimana cara inovasi sekarang agar kita bisa maju dengan cepat.
Dan kita menjadi bagian dari masyarakat. Masyarakat merasa sulit, ya kita cari solusi sama-sama, being the part of community, bukan kita membuat jarak. Selain gerakan lansia ini, kira-kira ada inisiatif lain yang Alfa Group lakukan untuk membantu meringankan, paling tidak untuk meringankan komunitas ya di sekitarnya? Apa-apa saja, Pak Ryan? Banyak sekali. Kita lakukan.
karena ini merupakan kebutuhan pokok
Agile bagaimana coverage kita ini bisa menjadi berguna dan bisa menjadi memberikan arti buat masyarakat. Nah, saat inilah kita harus hadir. Banyak sekali yang program yang kita lakukan. Iya, pastilah. Apalagi sekarang siapa yang tidak
Gerakan ini tentu kan banyak yang.
Dilakukan oleh Food Bank of Indonesia ya?
Beberapa program, Mbak. Misalnya.
Mentari Bangsaku itu program-program.
Yang membantu anak-anak.
Di bawah 6 tahun.
Pantas, yang cukup baik gitu.
Kita membantu melalui wilayah-wilayah.
Kampung, untuk daerah pedesaan.
Atau melalui PAUD.
PAUD sekarang ini juga ikut bergerak.
Bersama kami untuk membantu.
Para lansia gitu dan.
Dalam situasi normal kita membantu.
Anak-anak gitu secara rutin.
Mbak, sekali-sekali nanti turun.
Ke bawah gitu ya, banyak sekali.
Yang mereka makan hanya sekali.
Atau dua kali.
Dan ini untuk di seluruh Indonesia ya?
Terjadi di seluruh Indonesia.
Iya, karena ada.
Dua persoalan, satu persoalan ekonomi.
Yang kedua persoalan lifestyle.
Yang dipahami oleh orang tuanya.
Sehingga berakibat kepada
Iya, belum lagi masalah.
Stunting, kekurangan gizi dan lain.
Sebagainya. Ini merupakan salah satu tantangan.
Ya di.
Ya, sebagai akibat. Jadi sebagai
Akibat apa yang kita lakukan gitu.
Kita break sebentar.
Kita lanjutkan ya setelah yang.
Berikut ini Pak Hendro dan.
Kawan-kawan tentu saja jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan.
Saya masih ditemani oleh Steven Debrandar.
Dan juga di sini ada Ryan Alphonse Kalo.
Kraft Heinz. Kita melakukan.
Dina, ini saya tertarik ya. Anda
ABC. Mungkin sekarang ini.
Ini kan harus mau tidak mau ya.
Fokus kepada people-nya.
Kesehatan ini merupakan.
Sesuatu yang utama.
Tapi juga mungkin ada.
Masa depan perusahaan.
Dan lain sebagainya. Itu.
Bagaimana Dina dengan adanya
Apa yang berubah dalam
Mungkin bukan visi misi, tapi dalam.
Ya, terima kasih, Mbak Desi.
Satu sama lain tetap terkoneksi.
Teman-teman kami yang berada di
Bekerja dengan sangat semangat.
Tentu dengan mematuhi skala prosedur.
Keselamatan dan kesehatan yang sudah ditetapkan.
2025 secara global.
Maupun mengikuti aturan-aturan dari pemerintah.
Demikian juga dengan teman-teman kami.
Di sales, Mbak. Mereka juga.
Masih melakukan pekerjaan memastikan bahwa.
Produk yang dibuat di pabrik itu tetap bisa.
Terdistribusikan ke semua masyarakat kita.
Ini minggu ketujuh, Mbak Desi. Dan apa yang kami
Lakukan setiap hari. Kami stay connected.
Bahkan training kami juga online, bahkan kami
Memiliki program graduate trainee yang kami.
On board juga secara online, Mbak Desi. Artinya tidak ada
Yang berubah. Tidak ada penghematan penghematan.
Yang harus dilakukan misalnya?
Yang harus dikurangi karena ini kan.
Waktu untuk mengencangkan ikat pinggang.
Iya, benar. Business as usual, Mbak Desi.
Itu yang mau saya katakan ke Mbak Desi.
Bahkan kami semakin engage, Mbak. Banyak hal-hal baru.
Inisiatif-inisiatif baru yang kami munculkan.
Untuk bisa stay connected. Contohnya apa-apa saja? Lainnya.
Contohnya kegiatan seperti cooking class, yoga class,
kami bakal ada jam class yang akan kita ikuti jadi kita akan berjumpa dengan mereka
Jadi banyak talent-talent kami yang akan kami munculkan ke permukaan.
Bahkan kami ada We Applaud, di mana kami mengapresiasi.
Teman-teman kami yang bekerja dan kami posting.
Baik di channel komunikasi yang ada di Indonesia.
Maupun di regional kami dan global Kraft Heinz itu sendiri. Iya.
Tapi ini semua social distancing, safety measures ini betul-betul diterapkan kan?
Khususnya di masing-masing production itu.
Stephen, maybe this is a good time to ask you.
Because this is.
A difficult time for all.
Companies, and we've got grim projections about economic growth ahead.
Metaverse and how.
What sort of strategy, Pak?
Ryan mentioned about you have to be agile in this time.
You have to be creative, think out of the box.
Yet without making your
Without incurring too much suffering.
For the employees or the staff or all the
Stakeholders of your company?
I'm interested to know how are you doing this?
So I think there.
Er
A few periods, right? I think today we're in a crisis.
Right? So today, like Ibu Dina was saying, we're working
From home, but we try to do business as usual.

So they were already hired before.
tapi kami tidak mengatakan kami tidak akan menghentikannya
Stop it. We're just going to continue it.
But it's going to be online. So they've had an online.
And they've started their year of management traineeship in Heinz ABC.
Even online.
And so they have their coach and their buddies, which will happen from their home.
So today, of course, we start using all the protocols which, of course, are there by the government.
But also our safety protocols as a company.
That we have implemented. So.
Obviously, for the factory, it's much more.
jadi jika anda melihat protokol keamanan
yang sekarang berada di perjalanan sosial
Making sure that you disinfect regularly.
Making sure that people washing their hands every 2 hours.
So there are a lot of protocols with masks, protection gloves, and this.
Of things, which of course.
Are much more stringent and to make sure you still have the production running and.
Even if there are peaks of demand.

Tomorrow will be. So we need to adapt.
It's a new challenge, yeah.
itu akan menjadi tantangan baru
The economy gonna evolve out of this?
How fast people.
The multiple people in.
Are now unemployed.
I think it's of course a big question what the potential.
Recession is going to be and what

But how are you being agile?
I mean, do you see any opportunity?
Coming out of this, particularly.
Possibly lessons learned.
That you may want to continue even.
After the pandemic, you
Over? New ways of doing things.
We do, I think obviously.
Now being home.
And seeing that.
How effective the business can run from home with more than
300 people working from home day in, day out, go
And we still function.
Right? So I
Think it gives also opportunities on how we're going to work afterwards. I think.
I had this conversation with some of my
Employees and they
Of 1 hour commuting.
satu jam berlengkah di malam
Commuting in the evening, I can use this time.
For sports, or I can use
Time for being with my
Children. So I think the way how we do business.
Of course, will be.
And then I think the role of the company or food company.
Of course, always will be there to provide.
Food for Everyone.
So even if there is a recession.
If people more and
Employ people or whatever. Of course, we need to make

So that I think.
That we are working now with.
Also to see
Potentially some changes. Yeah, so you're optimistic about the future. You're still optimistic About Indonesia? But I'm optimistic.
I'm always optimistic about Indonesia.
I think Indonesia is a land of opportunities.
I think Indonesia.
Everything in the power, honestly.
To become even much stronger.
And yes, maybe the current environment.
COVID will have an impact short term, but I think mid to long term.
I think you can only go stronger.
Yeah, let's hope so. Maybe just very quickly.
Mungkin Pak Ryan.
Apa kira-kira pelajaran terpenting?
Yang kita bisa dapatkan dari pandemik ini.
Sehingga ke depan kita bisa lebih kuat lagi.
Lebih resilient lagi.
Ya, saya bilang tadi ya.
Pasti ada sisi positifnya.
Di mana kita melihat
Kita dipaksa untuk lebih super agile.
Kita meninjau lagi mana yang penting,
Mana yang harus kita kembangkan.
Ibaratnya dengan situasi saat ini.
Kita harus belajar.
Keterlaluan kalau company atau people.
Nggak belajar saat ini untuk future yang lebih baik.
Kita akan pasti lebih kuat lagi.
Ya, harus agile dan kita juga harus.
Pelajaran yang terpenting kita bisa petik?
Ya, saya tadi menggarisbawahi.
Pak Ryan Alphonse tentang
Pergerakan bersama masyarakat.
Tetap bersama masyarakat.
Dan sekarang yang ABC sedang lakukan gitu ya.
Kita anut gitu. Kita tidak tahu.
Masa depan seperti apa. Tapi.
Banyak hal tentang perubahan iklim.
Apakah COVID-19 ini
Dari gejala-gejala perubahan iklim.
Itu atau enggak, kita enggak tahu.
Tapi dengan bersama-sama.
Begini kita bisa menyelesaikan.
Persoalan-persoalan yang ada di kita semua. Iya.
Dina, kira-kira apa yang kita bisa pelajari?
Dari keadaan sekarang?
Ya, hikmatnya lebih kepada
Social empathy semakin meningkat, Mbak Desi.
Jadi kepedulian kita terhadap
Sekitar kita tuh semakin meningkat.
Saya kira ini balik lagi, Mbak, ke
DNA awal kita sebagai bahasa Indonesia.
Saya kira itu yang udah mulai.
Kembali muncul di permukaan. Iya, dan.
Terima kasih banyak dan semoga pelajaran ini.
Akan tetap merupakan bagian dari.
Kita semua, bagian dari bagaimana.
Perusahaan melakukan bisnisnya.
Bagaimana masyarakat juga saling.
Tetap terus membantu ya.
Melakukan gotong royong dan kita juga tetap.
Di tengah berbagai macam tantangan.
Dan kita juga merupakan.
Masyarakat dan Humanity.
Yang peduli dengan apa yang terjadi.
Di sekitar kita. Terima kasih banyak, Steven.
Joining us, Pak Hendro, Dina dan juga.
Pak Ryan. Ya, demikian.
Perbincangan kita kali ini.
Mengenai gerakan untuk membantu lansia.
Di bulan Ramadan.
Ya, Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa, stay home.